Sahabat Ganjar menggelar senam sehat bersama di Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah dan Jakarta Utara pada Minggu 24 September 2020.
Acara ini digelar untuk merayakan kebugaran, kebersamaan, dan juga menyatakan dukungan untuk Ganjar Pranowo sebagai calon presiden Indonesia di tahun 2024.
Minggu pagi 24 September 2023, sahabat Ganjar menggelar senam sehat di dua lokasi sekaligus, yakni Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah dan Kota Jakarta Utara.
Kegiatan ini digelar oleh sahabat Ganjar untuk merayakan kebugaran, kebersamaan, dan juga menyatakan dukungan tulus untuk Ganjar Pranowo sebagai calon presiden Indonesia di tahun 2024.
Di Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah, acara yang berlangsung.
Ramai ini melibatkan peserta dari berbagai usia dan latar belakang.
Salah satu yang paling berkesan adalah dukungan kuat dari kalangan ibu-ibu untuk Ganjar Pranowo sebagai calon presiden Indonesia di tahun 2024.
Saya sangat senang adanya senam di sini untuk mengisi waktu luang saya dengan sahabat Ganjar.
Nomor satu, saya terutama pendukung Pak Ganjar. Kedua, mencari kesehatan. Ketiga, kumpul dengan
Ya, bisa bersilaturahmi.
bisa bersihlah terang
Kami dengan Pak Ganjar, ya, sahabat Ganjar.
Semua mendukung, kita perwakilan dari teman-teman.
Harapannya semoga Pak Ganjar menang, maju untuk sukses.
Pak Ganjar menang.
Acara ini juga disambut baik DPC Sahabat Ganjar Kabupaten Banyumas, Supriyanto.
Ia mengatakan acara ini diharapkan dapat memompa semangat masyarakat menjelang pemilu 2024.
Memang luar biasa sahabat Ganjar.
Tugas boleh katakan kegiatan berupa Senam Sehat Indonesia.
Mereka ibu-ibu, remaja semuanya bergabung di sini, meramaikan.
Diharapkan nantinya akan memompa semangat terutama dalam pemilu 2024.
Dan mereka antusias terhadap Ganjar luar biasa.
Tentunya kita sebagai relawan Sahabat Ganjar bersama-sama masyarakat ini agar Pak Ganjar bisa tercapai cita-citanya.
Bisa mendukung apa yang kita.
Harapkan Ida, Pak Ganjar terpilih menjadi orang nomor satu di Indonesia.
Acara yang diikuti ratusan warga Banyumas ini juga menjadi platform yang ideal untuk menampung aspirasi dan harapan masyarakat terhadap masa depan Indonesia.
Dukungan yang begitu kuat dan penuh semangat untuk Ganjar Pranowo menggambarkan keyakinan bahwa pemimpin yang peduli dan berkomitmen dapat membawa perubahan positif yang diidamkan oleh rakyat.
dukungan yang begitu kuat dan penuh semangat untuk menampung aspirasi dan harapan masyarakat terhadap masa depan indonesia

Tak hanya di Kabupaten Banyumas, di ibu kota, sahabat Ganjar juga sukses menggelar acara senam sehat bersama ratusan masyarakat.
Kegiatan senam sehat bersama ini digelar di Kecamatan Cilincing, Kota Jakarta Utara.
Acara senam sehat bersama ini bertujuan untuk mendorong gaya hidup sehat dan aktif dalam masyarakat.
Ratusan peserta dari berbagai kalangan ikut berpartisipasi dalam acara ini dengan

Senam sehat bersama yang diadakan di Kabupaten Banyumas dan Kota Jakarta Utara.
Menjadi bukti nyata bahwa masyarakat siap bersama-sama menuju masa depan yang lebih sehat.
Lebih baik, dan lebih hijau bersama Ganjar Pranowo.